Memang hari ini menjadi hari kedua dari uji coba LRT Jabodebek untuk tahap pertama.
Terima kasih sudah menaruh pagar perlindungan di sekitar kami.
Wong duit saya dari bisnis saya cukup hidup kok.